Jelang aksi bela Islam 2 Desember di Jakarta.
Aparat kepolisian Selasa pagi menggelar razia di sejumlah terminal dan beberapa titik di jalur transportasi.
Razia dilakukan untuk mencegah pendemo membawa senjata tajam dan bahan berbahaya lainnya.
Jelang aksi bela Islam Jilid 3 di Jakarta, puluhan petugas Polres Pasuruan Kota.
Selasa pagi menggelar razia penumpang bus tujuan Jakarta di Terminal Untung Suropati Selasa pagi.
Satu persatu barang bawaan penumpang diperiksa petugas.
Selain memeriksa barang bawaan, petugas juga menanyakan maksud dan tujuan penumpang ke Jakarta.
Razia ini digelar untuk mengantisipasi pendemo dari Tapal Kuda yang dikhawatirkan akan membuat ulah di Jakarta.
Polisi juga mengimbau agar warga Jawa Timur, khususnya dari Tapal Kuda,
Mengurungkan niatnya pergi ke Jakarta dan melakukan demo di kota asal masing-masing.
Aksi penyisiran juga dilakukan aparat gabungan kepolisian.
Dan TNI di jalur Pantura Situbondo.
Sejumlah kendaraan pribadi, truk dan bus diperiksa petugas.
Polisi juga meminta keterangan tujuan perjalanan kepada penumpang.
Jika diketahui ada yang hendak ikut demo ke Jakarta, maka langsung dipulangkan.
Aksi sweeping dilakukan menyusul imbauan Majelis Ulama Indonesia Situbondo.
Yang melarang warganya ikut demo Bela Islam 2 Desember di Jakarta.
Sementara di Sidoarjo, ulama ormas dan tokoh agama sepakat untuk
Mei dan tidak berangkat ke Jakarta.
Kesepakatan ini ditandai dengan pembacaan sumpah dan janji yang ditandatangani bersama.
Di Pendopo Kabupaten Sidoarjo Selasa siang.
Deklarasi damai ini sengaja dilakukan sebagai upaya untuk menciptakan suasana damai.
Di wilayah Sidoarjo dan sekitarnya.